Siswa-siswi Sekolah Dasar Inpres Burain 2 sudah riuh dan memenuhi bangku-bangku di ruang kelas 2.
Nampak di dalam kelas, seorang anak laki-laki berada di depan kelas siap memandu teman-teman lainnya untuk belajar bersama.
Sang guru kelas pun turut mendampinginya.
Begitu percaya diri berhitung, itulah Nono, siswa kelas 2 Sekolah Dasar Inpres Buraen 2.
Siapa sangka, Nono meraih juara satu di ajang International Abacus World Competition.
Nono merupakan anak dari Nuryati Seran yang merupakan guru di sekolah Nono Mengemban Ilmu.
Dan Rafael Immanuel Meo Tunai, seorang petani.
Setiap pagi sebelum berangkat sekolah, Nono sarapan dan melatih kemampuannya berhitung.
Dibimbing oleh sang ibu, bocah 7 tahun ini dengan lincah menggunakan alat hitung sempoa.
Berdoa dulu, setelah itu kerja file sedikit, tidak banyak, mungkin lima enam file.
Setelah itu, ya, dia pung bapa bangun, drill sang dia untuk mencongak, untuk dia pung kecepatan.
Jadi sambil ini ame kalkulator, dia mulai sebut angka, lalu Nono membayangkan biji sempoa, dia mulai jawab.
Sang ayah pun tak ketinggalan turut.
Melatih kemampuan Nono. Meski ayahnya menggunakan kalkulator, Nono tak kalah cepat menghitung.
Kecerdasan Nono pun membuatnya memiliki cita-cita yang tinggi.
Tak segan-segan, Nono ingin menyaingi Elon Musk.
Mobil paling tercepat, kereta paling tercepat, pesawat paling tercepat, deng tentara.
Oh, kenapa mau jadi tentara?
Menjadi anak guru, Nono pun memberikan teladan yang baik bagi teman-temannya.
Ia selalu membantu teman-temannya yang kesulitan belajar.
Bahkan, Nono turut membantu siswa kelas lain yang lebih tinggi untuk memahami matematika.
Juga membantu teman-temannya, dan diberikan waktu untuk membantu teman-temannya.
Seperti kita tadi saksikan di kelas, dia juga ikut.
Simulasi itu perhitungan matematika.
Memiliki anak dengan prestasi memukau, orang tua Nono hanya ingin mendidik anaknya menjadi orang yang berguna bagi Tuhan.
Nusa dan bangsa, dan memiliki kesempatan yang lebih baik di hidup nanti.
Prinsip saya untuk mereka ke depan itu, hidup mereka itu istilah ada perubahan.
Jangan seperti orang tua yang istilah sekolah pas-pas saja.
Dari dia pung cita-cita sendiri, Bapa.
Kita tidak bisa.
Tanamkan cita-cita untuk anak.
Dari dia punya hati sendiri dia mau jadi apa.
Nono pun menjadi secercah harapan dan panutan bagi anak-anak timur lainnya.
Meski hidup sederhana dan jauh dari hiruk pikuk kota, namun prestasinya bisa mendunia.
Kristongai, Kupang, Nusa Tenggara Timur.